Ah, eta penjagana teh.
Paman Ansar, mau apa dia?
Gara-gara Nyi Ipa diculik.
Hah? Pacar aing.
Emangnya teh buah?
Tong pakai senjata. Ayo.
Eh, berisik kamu.
Pagi-pagi sudah bikin ribut.
Cari penyakit, ha?
Saya tukang kebunnya.
Tukang kebun, ha?
Mau cari penyakit kamu?
Eh, mendingan kamu ngarit saja.
Dengekeun.
Cek Abah bilang mah.
Di dalam laci teh aya sagu.
Jangan menghina, jangan mencaci.
Wawanian si pendek ka aing euy.
Aing teh lain kadek.
Tapi aing mah pendek.
Belum tahu siapa saya?
Badak kebon, cacing kremi.
Ya si Agan.
Kasihan Paman Lengser.
Bisa babak belur dihajar mereka.
Ini punten, Kang.
Lagu.
Aing ngegabruk.
Wani ka aing.
Punten Gan, saya mah teh cuma bercanda, nggak sengaja.
Kadek aing tah.
Teurak aing.
Aduh, akang aja nu bacok.
Sia bacok aing dah. Sekarang.
Amat ya golok.

Tah, tah, tah, tah. Ah. Pasti paeh. Teu terak, Bang.
Bantu dari jauh.
Aing.
Ka aing sia.
Atuh.
Oh, makanya.
Hah? Hah? Ya, kok malah kamu yang menang? Tenang, serang!
Maneh teh ngegado daun babandotan.
Ampun, ampun, ampun.
Ampun, ampun, ampun.
ampun ampun ampun
Kabel ampun ampun.
Emangnya teh saya ini abah kamu?
Atuh minta ampun mah.
Sama Gusti Allah.
Wah! Rusak, rusak kantongnya.
Ampun, ampun.
Ayo.
Nyaho sia aing.
Aduh, Gusti.
Orang teh kemarin bisa sampai di sini.
Yo, Arjunamu pasti akan membebaskanmu, Nyi.
Suaranya Kang Lengser.
Pokoknya siapa nu berani menghalang.
Iya.
Nyai.
Karena Kanda tidak berhasil membawa binatang buruan.
Tidak apa-apa, Kakanda.
Kakanda pulang dengan selamat pun.
Saya sudah bersyukur.
Tapi sepertinya bukan karena itu.
Kakanda terlihat muram.
Ada yang mencoba membunuh Kanda.
Tapi untunglah Dinda.
Ada Senopati Arga yang melindungi Kanda.
Terima kasih, Senopati.
Demi Baginda Prabu.
Terima kasih, Senopati.
Ini peringatan Baginda Prabu.
Agar lebih hati-hati di luar sana.